Sementara itu, Gubernur Jawa Barat sekaligus Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanggulangan COVID-19 Jawa Barat Ridwan Kamil melaporkan Kota Sukabumi menjadi satu-satunya zona hijau atau level 1 dalam tingkat kewaspadaan COVID-19 oleh Gugus Tugas Jawa Barat.
Penentuan Kota Sukabumi menjadi zona hijau atau level 1 dari yang sebelumnya zona biru didasarkan atas kajian ilmiah yang dilakukan gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19 di Jawa Barat.
Di antaranya laju ODP, PDP, risiko geografis, dan angka reproduksi COVID-19.
Meski demikian, Ridwan meminta pemerintah Kota Sukabumi untuk menyiapkan protokol kesehatan di sekolah dan mensimulasikan bersama gugus tugas.
Selamat kepada gugus tugas, wali kota, Forkopimda, masyarakat Kota Sukabumi yang berhasil meningkatkan semua indeks-indeks ya, yang ada 9 itu sehingga menjadi wilayah pertama yang menjadi zona hijau versi penilaian gugus tugas kami.
Kami izinkan Kota Sukabumi untuk persiapan protokol sekolah, ya, karena sesuai aturan kalau sudah.
Zona hijau sudah boleh melakukan persiapan untuk sekolah fisik dengan protokol yang sangat ketat.
Tolong disimulasikan, maka saya perintahkan tim gugus tugas untuk mengawal proses ini. Belajar.